Pengurus Besar Nahdlatul Ulama melakukan pemantauan hilal di puluhan tempat untuk menentukan dimulainya bulan Ramadan.
Salah satu lokasinya adalah di Bukit Condrodipo Gresik setinggi 120 meter dari permukaan laut.
Lembaga Falakiyah PBNU yang menyelenggarakan rukyat ini menggunakan metode penghitungan astronomis atau hisab untuk membantu pelaksanaan rukyat hilal.
Pemantauan tetap berbasis pada mata telanjang atau tanpa peralatan.
Meski demikian, peralatan modern tetap dipergunakan untuk membantu proses pantauan, terutama jika cuaca mendung.
Pemantauan dimulai pukul 16.30 tadi dengan 5 orang petugas sebagai saksi pemantauan.
Sesuai tuntunan syariat, butuh paling sedikit dua orang saksi untuk menyatakan melihat hilal baru bisa diputuskan hasil rukyatul hilal ini.
Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Bali bersama Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Denpasar Selasa sore melakukan pemantauan hilal di Pantai Jerman Kuta Bali.
Rukyatul Hilal ini disaksikan Ormas dari Majelis Ulama Indonesia serta Nahdlatul Ulama Provinsi Bali.
Cuaca mendung tipis tidak menyurutkan tim untuk mencoba mengamati hilal dengan bantuan teleskop.
Rukyatul Hilal ini guna melihat munculnya bulan sabit muda sebagai tanda awal bulan Ramadan 1439 Hijriah. Cek satu dua tiga.
Hasil Rukyatul Hilal dari Bali ini akan segera disampaikan ke Kementerian Agama Pusat sebagai bahan sidang isbat.
Sudah ada Rangga Umara, produser CNN Indonesia di Balai Rukyatul Hilal, Gresik, Jawa Timur, dan I Gede Nyoman Wiradinata di Pantai Jerman, Kuta, Bali.
Kita ke Rangga Umara terlebih dahulu. Rangga, seperti apa hasil pantauan hilal di sana?
Selamat sore Eva. Eva, sampai sekarang memang masih belum terlihat.
Ataupun belum dimulai begitu tepatnya proses pemantauan hilal.
Proses-prosesnya sudah dimulai tadi sejak pukul 16.30 hingga sekarang.
Dan memang sesuai dengan syar'i, maka pemantauan baru akan dimulai setelah atau pada saat waktu maghrib tiba.
Ini tadi diperkirakan sekitar pukul 17.20 atau 17.22 nanti baru akan dimulai untuk melihat apakah ada posisi hilal atau bulan sabit muda yang akan muncul.
Sebenarnya proses untuk melihat hilal ini adalah.
Untuk melihat sebagai apakah ada posisi bulan dan kemudian posisi matahari yang berada dalam posisi konjungsi atau sejajar atau dalam istilah Islam disebut dengan istima.
Nah, ijtima ini nanti akan mencoba untuk dilihat oleh para
Setidaknya ada 5 orang saksi yang sudah dikumpulkan di sini untuk bisa melihat hilal itu nantinya.
Jika memang hilal bisa terlihat pada hari ini, maka diputuskan.
Puasa satu Ramadan akan jatuh pada besok hari.
Tetapi jika tidak terlihat, maka bulan Sya'ban atau bulan ini kemudian digenapkan menjadi 30 hari dan secara otomatis.
Maka satu Ramadan dimulainya puasa akan dimulai pada lusa atau pada hari Kamis.
Anda bisa lihat di sini bagaimana kemudian proses yang dilakukan oleh banyak, ada sekitar 250 orang yang ada di Balai Rukyatul Hilal di Bukit Condro Dipo Gresik ini.
Yang sudah sejak tadi berkumpul untuk menyaksikan proses pemantauan hilal ini.
Ada dari masyarakat, kemudian Departemen Agama, kemudian juga ada berbagai macam undangan yang memang tiap tahun ini selalu dipenuhi untuk menyaksikan proses hilal akan dipantau.
Basis utama dari pemantauan hilal ini memang masih tetap menggunakan mata telanjang.
Melihat ke arah ufuk sana, ke arah bagaimana perlintasan.
Matahari akan tenggelam, tetapi untuk mempermudahnya maka saat ini seiring dengan kemajuan teknologi sudah ada alat bantu yang nanti akan digunakan.
Setidaknya di sini ada dua alat bantu yang memang setiap tahun memang selalu digunakan untuk proses pemantauan hilal ini.
Satu adalah teleskop manual dan kemudian adalah teleskop motorik.
Ini nanti akan mengikuti secara otomatis lintasan matahari yang sebelumnya sudah di setting dulu secara sistem.
Nah, Eva, ada 5 orang yang saat ini juga memantau proses pemantauan hilal ini.
Nah, nanti hanya butuh dua orang paling tidak untuk bisa menentukan apakah hilal sudah terlihat atau belum.
Jika nanti memang terlihat hilal, maka nanti dua orang atau yang melihat hilal tersebut akan mengucapkan takbir.
Begitu sebagai tanda bahwa salah satu dari mereka kemudian sudah melihat hilal.
Dibutuhkan dua orang yang kemudian nanti akan disumpah, apakah disumpah mereka sudah melihat hilal dan kemudian hasilnya ini kemudian akan disampaikan ke PBNU pusat untuk dibawa kemudian ke sidang isbat secara nasional di Jakarta. Eva. Ya, Rangga.
Bagaimana dengan cuaca di sana atau situasi awan mungkin? Karena biasanya salah satu kendala yang menyebabkan sulitnya untuk melihat hilal adalah awan begitu yang tertutup awan.
Apakah untuk saat ini di sana tidak ada kendala?
Masalah cuaca atau situasi?
Ya, sampai saat ini memang kita yang ada di Bukit Condrodipo ini memang relatif beruntung.
Karena saat ini kondisi cuaca sejak tadi siang juga dalam keadaan berawan, begitu tidak mendung.
Dan sampai sekarang juga tadi saya berbicara dengan beberapa orang petugas yang mengatakan bahwa awan mendung.
Kemudian mungkin pada sore ini, petang ini.
Juga tidak akan terlalu menutupi begitu dengan lintasan matahari saat terbenam.
Sehingga kemungkinan dengan hanya mata telanjang saja para petugas nanti sudah bisa melihat garis konjungsi itu.
Garis di mana antara matahari dan bulan berada dalam satu garis atau ijtima.
Memang ada 23 tempat di sini di Jawa Timur ini yang ditetapkan ataupun dipilih oleh PB Nahdlatul Ulama.
Untuk menjadi lokasi pemantauan hilal.
Salah satunya adalah di sini. Mereka juga melakukan hal yang sama.
Beberapa daerah tentu memiliki cuaca ataupun cuaca yang berbeda.
Begitu kalau di sini misalnya bisa lebih baik, mungkin di daerah lain juga belum tentu.
Tapi semuanya nanti akan coba dikompilasi bagaimana hasilnya di tiap lokasi pemantauan ini.
Kemudian baru akan disampaikan ke PBNU pusat dan akan disampaikan lagi kepada sidang isbat secara nasional di Jakarta.
Eva. Rangga Umara dari Gresik, selanjutnya kita bergeser ke Bali.
Kita ke Igede Nyoman Wiryadinata, koresponden kami yang berada di Kuta Bali.
Nyoman, apakah proses pemantauan hilal sudah berlangsung di sana?
Apakah waktu maghrib sudah masuk di sana?
Ya Eva, memang tadi sekitar pukul 17 waktu Indonesia Tengah memang tim Rukyatul Hilal yang memang di
Koordinir oleh ke kantor atau Kanwil Agama Provinsi Bali melakukan pemantauan ataupun persiapan untuk memantau.
Memang secara pasnya memang ketika bulan atau ketika matahari terbenam yakni pada pukul 18.07 waktu Indonesia Tengah.
Memang mulai dilakukan pemantauan hilal karena saat itu memang saat yang tepat untuk memantau apakah bulan baru sudah muncul.
Namun hingga selesai dilakukan pemantauan tadi memang hilal belum.
Terlihat. Artinya secara kasat mata dengan menggunakan teropong yang ditujukan ke arah barat dari Pulau Bali ini, hilal memang belum terlihat.
Namun dari olah data yang dilakukan oleh BMKG, artinya secara matematis memang hilal juga belum muncul.
Artinya masih di bawah garis horizon ataupun ufuk mari yang memang menjadi standar ataupun menjadi garis untuk menentukan.
Apakah hilal sudah terlihat ataupun belum.
Memang secara matematis juga belum terlihat.
Artinya dengan catatan masih berada di 0 derajat 9 menit 38 detik, masih berada di bawah ufuk Matahari.
Ini diperkirakan hilal ataupun bulan baru Ramadan akan diprediksi akan terlihat, artinya besok hari akan muncul di 11 derajat.
Artinya hari ini belum.
Bisa terlihat, namun diprediksi oleh BMKG akan terlihat, akan terjadi ataupun akan ada di ketinggian 11 derajat hilal akan mulai terlihat.
Memang laporan yang di pemantauan hilal maupun nanti laporan ini akan diberikan segera atau dilaporkan segera ke Kementerian Agama Pusat.
Yang saat ini sedang melakukan sidang isbat di Jakarta.
Pada pemantauan ini memang tidak hanya dilakukan oleh kantor wilayah agama.
Provinsi Bali dengan melibatkan BMKG, termasuk juga disaksikan oleh Pengadilan Agama, termasuk juga Pengadilan Negeri, termasuk juga ormas seperti Nahdlatul Ulama maupun Muhammadiyah.
Termasuk juga Majelis Ulama Indonesia, Eva.
Baiklah, I Gede Nyoman Wiryadinata melaporkan langsung dari kawasan Kuta Bali dan sebelumnya ada Rangga Umara di Gresik, Jawa Timur.